Mau ketemu sama Mbak Andin sama Mas Al kan. Tapi untuk kali ini Kiki nggak bikinin minuman dulu. Boleh?
Kan ya Mas, soalnya kan Kiki lagi sedih, takutnya nanti air minumnya rasanya beda. Kalau nggak ada.
Sal, udah aku labrak pembantu satu ini. Gak apa-apa, belum haus juga aman. Nanti juga bisa bikin.
Sendiri kok. Tapi ya Ki ya, kalau misalnya saya nanti pulang ke Aussie, begini-begini.
Nih yang bakal saya kangenin dari Pondok Pelita nih.
Di rumah ini tuh banyak cerita, banyak banget. Ini bisa jadi bukti, Mas.
Di rumah ini di mana kamu tumbuh besar.
Dari kamu masih kecil sampai kamu besar dan kamu sampai punya keluarga.
Aku juga tinggal di sini bareng sama kamu, bareng sama anak-anak.
Dan di sini nih, di daerah sini kamu tuh sering bikin tenda. Waktu itu sebelum kamu pergi.
Ke Amerika, kamu tuh sempat mau bikin aku happy. Kamu bikin tenda di sana, terus kita.
Semalaman kita tinggal di sana dan kamu masakin buat aku, buat Rena. Itu Askara.
Askara masih kecil, Askara masih bayi banget. Lucu banget Askara. Kamu tuh sangat sayang sekali sama.
Bahagia ya, Di. Bisa lihat Mbak Andin tersenyum lagi seperti dulu.
Iya Bel, ya siapa yang gak bahagia sih bisa berkumpul lagi dengan orang yang dicinta.
Kenapa kamu bingung ya?
Maaf kalau aku buat kamu bingung.
Yaudah kita masuk dulu aja yuk.
Ya. Saya masih mau keliling. Masih mau.
Maaf ya, Mas. Seharusnya.

Karena kamu pasti masih butuh waktu untuk menerima ini semua.
Bosen banget nunggunya. Padahal aku nggak tahu yang ditunggu.
Itu kan papa.
Itu beneran papa sama mama.
Kamu suka banget sama nasi goreng.
Dan kamu suka banget sama soto, kamu suka.
Terus apa lagi ya? Banyak banget sih.
Hampir semua masakan aku kamu suka, tapi yang kamu paling suka itu aku sering masakin itu nasi goreng.
Dari awal kita lagi deket sampai akhirnya kita punya anak.
Kamu tuh suka banget sama nasi goreng buatan aku, Mas.
mau aku masakin ya nasi goreng itu ya
Ya. Sarah. Kamu di sini dulu ya.
Ya, mama duluan.
Sini dulu aja ya. Di sini aja.
Boleh minta kamar terpisah.
Tunggu, tunggu, ini ada apa nih?
Kok nggak seceria biasanya?
Biasanya kalau kita datang sambutannya heboh, meriah.
Kan Al udah pulang.
Mas Al ke sini pasti kan mau ketemu sama Mbak Andin sama Mas Al kan.
Tapi untuk kali ini Kiki nggak bikinin minuman dulu.
Boleh kan ya Mas Al?
Soalnya kan Kiki lagi sedih, takutnya nanti air minumnya rasanya beda.
Kalau nggak ada Sal.
Udah aku labrak pembantu satu ini.
Belum haus juga aman.
Nanti juga bisa bikin sendiri kok.
Kalau misalnya saya nanti pulang ke Aussie.
Yang bakal saya kangenin dari Pondok Pelita nih.
Apa sih?
Masa mending gak usah ke Aussie deh.
Mending Mas Al di sini aja.
Kan kita belum sempat ke penghulu, Mas Al.
Kan kita ke sini mau jenguk mereka.
Mas Al sama Mbak Andinnya lagi di kamarnya Mbak, nanti Kiki panggilin.
Kalau Rena gimana?
Rena ya udah pasti nempel ke papanya, Mas.
Kan kangen sama papanya, ya kan?
Yaudah Kiki ke dalam dulu ya, Mas.
Kiki panggilin dulu Mbak Andin sama Mas Al.
Kenapa tiba-tiba jadi formal banget sih?
Biasanya juga kamu mau ketemu Tante Rosa santai banget di sini.
Ya, mungkin mereka masih butuh penyesuaian kan.
Ya kita hormatin aja lah mereka yang punya rumah.
Ya udah.
Kalau gitu Rena sama Oma dulu yuk keluar yuk bantuin Oma masak buat Papa.
Tapi aku mau sama papa.
Sebentar sama Oma ya, sama Askara juga.
Askara mama.
Aku mau sama papa, Oma.
Aku masih kangen sama papa, oma.
Papa kan masih capek, mau istirahat dulu.
Biar bicara sama mama.
Yuk Rena sama Mama yuk, let's go.
Rena sebentar sayang.
Mama bicara dulu sama papa.
Kenapa sih, Mah? Kita harus keluar.
Aku kan mau kangen-kangenan sama papa.
Nanti kangen-kangenan lagi, nak.
Sebentar ya, ada yang mau pengen ngomongin sama papa dulu.
Iya, yuk biarkan mama sama papa bicara dulu.
Tutup ya, Rena. Iya. Kenapa, Mas?
Harus tidur di tempat lain.
Kenapa kamu nggak mau tidur di sini?
Kamu gak mau deket-deket sama aku sama anak-anak ya?
Al.
Aku yang salah.
Nanti aku siapin ya.
Saya tahu kamu pasti terluka.
Kamu pasti sedih dengan ucapan saya.
Saya perlu ruang.
Saya perlu waktu sendiri juga untuk mencerna semua ini.
Ini juga berat buat saya.
Om Sal kangen sama kamu.
Yang lain pada di mana sih?
Papa udah pulang loh, Om.
Om Sal tahu dong.
Makanya Om Sal ke sini tuh mau ketemu sama Papa Al, sama kamu juga.